Pasangan bakal Cagup Cawagup Jawa Barat dari Partai Demokrat dan Golkar.
Deddy Mizwar, Deddy Mulyadi, Selasa siang mendaftarkan diri ke KPU Jabar.
Pasangan kini disebut 2DM datang menunggangi kuda diiringi arak-arakan atraksi budaya Jawa Barat.
Pasangan bakal cagup cawagup Deddy Mizwar Deddy Mulyadi hari Selasa sekitar pukul 2 siang.
Mendaftarkan diri ke kantor KPU Jabar di Jalan Garut, Bandung.
DM mengenakan baju putih dengan logo merah putih.
Disambut kesenian lengser dan tari bedoyo sebagai upacara penyambutan yang digelar KPU Jabar.
Ada hal lain yang menarik perhatian.
Yaitu saat Dedi Mulyadi menggendong salah seorang lengser hingga masuk pintu kantor KPU.
Selanjutnya, mereka pun mengisi buku tamu.
Kemudian masuk ke aula mendaftarkan diri sebagai pasangan Cagup Cawagup Jawa Barat 2018.